Jadi pengembalian dan pencarian para terpidana koruptor yang lari ke luar negeri itu.
Sudah menjadi kebijakan pemerintahan Jokowi JK.
Untuk apa? Bukan sekedar uang yang mereka bawa kabur itu kembali, bukan itu.
Yang utama adalah mengembalikan kewibawaan pemerintah.
Seseorang warga negara ya salah sudah diadili secara adil tentunya.
Dan sudah divonis dan sudah inkrah, lalu dia kabur, itu adalah pelecehan terhadap hukum.
Dan tentu tidak akan kita biarkan. Itu masalah pokoknya.